Tapi kok kamunya nggak datang-datang ya?
Berapa lama lagi sih aku harus nunggu kamu?
Aku kangen banget nih sama kamu.
Kamu kangen gak sih sama aku?
Tiap menit aku mikirin kamu.
Berarti besok kita ketemu ya.
Papa belum selesai ngomong.
Tega-teganya sih Papa udah nuduh Mama selingkuh kayak gitu.
Tapi tadi aku tuh benar-benar melihat kamu.
Lagi jalan sama cowok di supermarket.
Bisa aja kan papa salah orang.
Ya bisa jadi sih.
Aku salah lihat.
aku salah liat kamu
Tuh kan, orang papa sendiri aja nggak yakin.
Udah nuduh mama kayak gitu.
Tapi benar kan Mama nggak selingkuh?
Gak mungkin lah Mama selingkuh.
Orang temen cowok aja nggak punya.
Bapak sendiri kan tahu.
Mama ini baru sampai Jakarta.
Beberapa bulan yang lalu.
Keluarga sama teman-teman kan ada di kampung semua, Pa.
Teman cowok dari mana coba?
Kalau gitu Papa minta maaf deh sama
Gak ada laki-laki lain, Pa.
Ya udah, mulai hari ini Papa janji akan selalu percaya sama Mama.
Pokoknya papa nggak boleh nuduh mama selingkuh kayak tadi lagi ya.
Ah, Mama kan beliin Papa nasi goreng tadi di supermarket.
Kita makan sama-sama yuk.
Yuk, kebetulan Papa juga lapar.
Nih, nasi goreng buat Papa.
Kayaknya enak nih.
Iya dong, aku tahu kalau Papa pasti suka.
Bagus, habisin semua makanan kamu.
Biar ramuan pelet ini segera masuk semua ke dalam tubuhmu.
Nasi goreng kamu luar biasa, mah.
Kamu beli di mana sih?
Tadi di pasar swalayan.
Ya udah kalau gitu kita ke kamar aja yuk, Pa.
Lah, Mama pengen istirahat nih, capek.
pertama kali kita ke kamar
Tapi kok kamunya nggak datang-datang ya?
berapa lama lagi aku harus nunggu kamu
Aku harus nunggu kamu.
Aku kangen banget nih sama kamu.
Kamu kangen gak sih sama aku?
Tiap menit aku mikirin kamu terus.
Berarti besok kita ketemu ya.
Kita belum bisa ketemu dulu deh.
Selama beberapa hari.
Soalnya biar suami aku nggak curiga.
Terus suami kamu di mana sekarang?
Ya biasalah tidur.
Ketemu kasur langsung KO.
Lihat dia kayak gitu aku jadi makin kangen sama kamu.